Presiden Jokowi menegaskan pemulangan warga negara Indonesia dari Wuhan.
Sudah tepat menyusul pernyataan WHO yang menyebutkan corona sebagai darurat global.
Saat ini pemerintah masih memproses evakuasi ini dengan otoritas di Wuhan.
Karena banyak negara yang juga ingin mengevakuasi warga negara mereka.
Berikut pernyataan lengkap dari Presiden dari Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Rapat terbatas bahwa saya sudah perintahkan untuk segera dievakuasi warga negara Indonesia, WNI kita.
Yang ada di Wuhan dan sekitarnya.
Dan ini dikoordinir oleh Menteri Luar Negeri bersama seluruh menteri yang terkait.
Baik Menteri Kesehatan, Panglima TNI, kemudian Kepala BNPB, Kepala Pariwisata, Menteri Perhubungan.
Semuanya terkait dengan ini, karena ini juga merupakan sebuah pekerjaan besar.
Dan juga kemarin WHO juga sudah mengumumkan situasi darurat global yang terkait dengan virus corona.
Jadi saya kira keputusan kita.
Kemarin untuk mengevakuasi itu sudah penuh.
Sehingga ini yang perlu dimatangkan adalah bagaimana secepatnya membawa WNI kita sebanyak 200 kurang lebih 43.
Orang untuk menuju ke Indonesia dengan tahapan-tahapan.
Tentu saja ada observasi dan lain-lainnya sebelum dikembalikan kepada orang tua maupun kepada masyarakat. Ya.
Kita soal virus corona sekarang.
Dari catatan Mbak Uni seperti apa soal kesiapan pemerintah kita untuk evakuasi WNI dan juga menghadapi ancaman virus corona ini?
Kan sebenarnya gini, evakuasi saya rasa hari ini presiden sudah, kemarin presiden sudah memerintahkan dan hari ini infonya staf KBRI Beijing sudah ada di Wuhan.
Dan sedang dikumpulkan dokumen-dokumen karena memang perlu untuk imigrasi ya.
Sekalipun nanti pertanyaannya adalah yang 200 sekian ini.
Begitu sampai di Indonesia ditempatkan di mana.
Dan apakah kita memang punya fasilitas yang benar-benar menjamin bahwa karantina itu berjalan dengan baik kan?
Kan itu sekarang debatnya, apakah dibiarin aja dulu di sana sampai masa inkubasi virusnya.
Tapi untuk alasan kemanusiaan, makanan katanya juga sudah mulai habis.
Maka kemudian ada dorongan secara politik dari pemerintah-pemerintah negara yang warganya ada di sana.
Tapi pertanyaan berikutnya adalah nanti di sini bagaimana?
Itu menjadi penting juga ya, Mbak ya.
Tapi juga yang tidak kalah penting adalah pertanyaan.
Apa benar belum ada warga negara Indonesia di sini atau warga negara asing yang sekarang sedang ada di Indonesia?
Yang tidak terjangkit virus ini. Ya.
Saya baru membaca wawancara dengan ketua lembaga Eijkman, Profesor Amin.
Yang mengakui bahwa Indonesia.
Itu belum punya reagen yang dibutuhkan untuk ngetes membuktikan apakah ada.
Terjangkit atau tidak.
Angket atau tidak.
Sekarang reagen itu sedang akan didatangkan dan baru akan datang beberapa hari lagi.
Jadi kan itu menimbulkan pertanyaan memang kita.
Spekulasi begitu.
Ini nggak siap.
Kita ini nggak siap kalau misalnya terjadi outbreak ya, wabah seperti ini yang disebabkan oleh virus.
Indonesia itu tidak siap untuk.
Fasilitasnya langsung bisa melakukan tes untuk membuktikan ini ada atau tidak.
Jadi kan ini menurut saya pernyataan dari Profesor Amin yang notabene seorang yang sangat kompeten.
Menimbulkan pertanyaan karena memang negara sekitar Australia, kemudian Singapura, Malaysia sudah.
Sudah mengumumkan bahwa memang mereka sudah ada yang terjangkit.
Kok Indonesia enggak?
Padahal Indonesia misalnya turis dari Cina-nya.
Banyak, 2 jutaan ya.
Jadi ini kan ini kasus ini juga membuka fakta bahwa ada kelemahan dalam fasilitas kesehatan dan riset kita untuk bisa mendeteksi.
Oke, jadi tidak hanya soal kemudian evakuasi, tapi juga riset kita dan juga kesiapan sebetulnya ya menghadapi virus ini.
Ya kan kalau misalnya Australia itu rencana mereka untuk sementara dikarantina di.
Nah, kita ada nggak tuh begitu?
Kita di rumah sakit katanya, RS apa Sulian, rumah sakit yang apa Sulianti Saroso. Atau
Kemudian di Pondok Gede, di Asrama Haji Pondok Gede.
Berarti kan sentuhannya dengan yang lain kan lebih erat. Lebih dekat, Iya, dengan masyarakat dengan. Karena kita nggak ada juga pulau yang barangkali terpencil tapi bisa didaratin pesawat kan begitu.
Tapi saya ini kan video-video yang kita lihat ini kan video beberapa hari lalu ya.
Kalau saya telepon langsung dengan salah seorang mahasiswa kita di sana, bertanya situasinya bagaimana.
Jadi sudah 3 hari mereka nggak bisa jalan keluar nih.
Tapi pihak kampus, kampus China University of Geoscience itu bertanggung jawab.
Jadi kalau misalnya mereka kekurangan bahan makanan itu akan di drop ke apartemen atau ke asrama tempat mereka tinggal gitu.
Kayak video ini kan video beberapa hari lalu.
Tapi sejak 3 hari belakangan mereka tidak boleh keluar lagi seperti ini.
Nah, soal kesiapan kita ini kan memang selalu menjadi tema ya.
Kesiapan kita bukan cuma menghadapi virus.
Yang kita nggak bisa lihat pakai mata telanjang.
Tapi juga yang kita bisa lihat pun juga dipertanyakan kesiapan persoalan-persoalan kita.
Itu perusahaan-perusahaan kita.
Dan oke lah, kita nggak usah bahas, saya nggak paham secara teknis gitu ya.
Tapi saya sih berharap hal hal macam begini membuat kita lebih antisipatif gitu ya.
Jadi sebelum kejadian kita harus sudah lakukan itu.
Ini kan sesuatu yang penting.
Di sini jalan percetakan ada 62.
Dulu kan sempat jadi heboh ya.
Yang adalah fasilitas militer Angkatan Laut Amerika Serikat.
Dulu ibu.
Menteri Kesehatan kita.
Berusaha untuk masuk ke situ ya.
Ada pertanyaan soal virus NH1 flu burung ya.
Yang digunakan kemudian dijual ke negara negara lain misalnya.
Sebetulnya ada fasilitas itu ya.
Menurut saya ada.
Nah, tapi bagaimana kita bisa bekerja sama?
kita enggak bisa akses
Masalahnya kita nggak bisa mengakses kan, padahal ada di Indonesia.
Ada di sini.
Di jalan percetakan itu.
Jadi maksud saya kita ternyata tidak punya kedaulatan juga.
Ini persoalan. Itu kata kedaulatan saya juga mau kepikiran. Kita nggak punya kedaulatan untuk bisa menguasai.
Termasuk dalam kasus di virus corona ini.
Lagi again soal komunikasi ini.
Jadi kita ini membahas tiga kasus nih malam ini.
Itu selalu ada konteks komunikasinya.
Ingat nggak waktu pertama kali komentar dari pemerintah dalam konteks ini?
Menteri Kesehatan itu adalah kita harus berdoa.
Jadi netizen bilang, wah kalau Menteri Kesehatan aja udah ngajak kita.
Berdoa, ya udah mau diapain lagi.
Itu kan menunjukkan apa ya?
Menunjukkan seperti udah nggak tahu mau ngapain lagi ya.
Ketidakmampuan gitu ya.
Kita tinggal berdoa.
Nah, ini juga yang menurut saya kemudian menimbulkan kekhawatiran juga.
Kalau nanti sudah dibawa ke sini.
Ditaruh di rumah sakit yang notabene sekitarnya itu adalah masyarakat.
Masyarakat.
Apa jaminannya bahwa itu kemudian tidak menyebar?
Nah, jadi komunikasi komunikasi di awal, reaksi reaksi di awal yang kurang terukur menurut saya.
Itu justru memicu pertanyaan pertanyaan terhadap kemampuan kita.
Jadi dorongan dari Mbak Uni atau misalnya dari Bang Teguh menurut Anda dalam kasus ini.
Apakah kemudian oke evakuasi, tapi kemudian juga disiapkan terlebih dahulu di Indonesia itu bagaimana?
Saya kira kalau misalnya China bisa membangun rumah sakit khusus itu dalam beberapa hari untuk 1.000 kamar misalnya, 1.000 tempat tidur.
Ya saya kira kita bisa simultan aja.
Toh kan tidak besok juga mereka terbang dari sini.
Tapi harus ada strategi yang terukur tadi itu dan memang dikomunikasikan dengan baik.
Nah, apakah kita bisa tuh?
Kita kasih pemerintah menjamin bahwa misalnya walaupun itu di rumah sakit apa di Pondok Haji misalnya apa di Pondok Gede misalnya.
Tapi walaupun itu sekitarnya adalah pemukiman, tapi tidak akan terkontaminasi misalnya begitu.
Nah, ini kan harus diperlihatkan kepada publik. Apakah ini ngomong doang atau memang kemudian adalah apa namanya itu.
Tur ke sana media untuk lihat fasilitas, oh oke ini oke, sehingga publik lebih tenang misalnya.
Baru kemudian mereka datang, mereka mendarat di mana? Di Halim kah, di Cengkareng?
Di Halim. Kemudian skenarionya.
Ya kan, nanti bis yang membawanya seperti apa. Nah, ini kan perlu diyakinkan gitu.
oke oke bagaimana mbak
Pakaiannya yang dari yang petugas yang akan mengawal apa segala macam.
Terus terang kita nggak terbayang karena ini akan menjadi hal yang pertama kali.
Artinya kalau karena ini pertama kali, kita nggak kebayang apakah memang kita siap atau enggak gitu.
Jadi ini yang menurut saya Menteri Kesehatan mungkin sebagai focal point dari pemerintah dalam hal ini adalah harus menjelaskan step-stepnya sedemikian.
Sehingga misalnya termasuk.
Oh, masyarakat pada tanggal-tanggal itu jangan dulu datang ke situ.
Ke daerah-daerah yang kemudian.
Seperti apa? Menurut saya ini yang perlu skenario nya yang kita juga belum tahu.
Oke, itu perlu diperjelas kepada publik karena kemudian ini agar lagi-lagi kita tidak bertanya-tanya bagaimana kemudian pemerintah kita. Soalnya publik kita
Soalnya publik kita itu gini, Reinhardt. Coba ingat waktu bom Thamrin.
Di negara lain ada bom.
Kita deketin, kita samperin.
Tapi di kita masyarakatnya malah deket.
Padahal di CCTV itu si pengebom itu masih ada di sekitar situ. Nah.
Jangan sampai nanti keingintahuan itu justru membahayakan gitu.
Oke, mudah-mudahan tentu kita harapkan ini menjadi catatan bagi pemerintah dalam berbagai persoalan, termasuk juga soal virus corona yang kemudian ini menjadi ancaman.
Bagi semua negara sebetulnya terkait dengan ancaman kesehatan.
Kita berharap beneran nggak ada orang Indonesia.
Terima kasih banyak Mbak Uni Lubis, terima kasih sudah hadir, terima kasih banyak Mas Bang Teguh Santosa sudah hadir malam hari ini.
Demokrasi malam hari ini pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia bersama dengan Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait.